Sementara itu, ajudan Ketua KPK Firly Bahuri, Kevin Egananta, akhirnya memenuhi panggilan polisi.
Untuk diperiksa terkait kasus dugaan pemerasan oleh pimpinan KPK terhadap mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Kevin Egananta tiba di Polda Metro Jaya Jumat siang pukul 11.18 waktu Indonesia Barat.
Dan langsung masuk ke gedung Direktorat Reserse Kriminal Polda Metro Jaya.
Seharusnya Kevin diperiksa pada Rabu lalu, namun yang bersangkutan meminta penundaan pemeriksaan karena sedang bertugas.
Kevin Egananta diperiksa sebagai saksi atas kasus dugaan pemerasan Ketua KPK Firli Bahuri terhadap mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.